Aku yang bikin masalah lagi. Aku bodoh. Maafin aku, Mila. Maafin aku. Pak Effendi, apa kabar, Pak? Apa kabar, Pak Aris? Baik-baik, alhamdulillah.
Mama lihat siapa yang datang.
Baik, Dok. Alhamdulillah.
Dokter sendiri apa kabar, dok?
Bukannya dokter ke...
Saya memang pergi umroh dan baru hari ini pulang.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Dokter sudah sempatkan datang ke sini.
Kamila dan Fadilnya lagi pergi.
Beli cairan infus untuk.
Gak apa-apa, Bu Ambar.
Kami sudah tahu soal itu.
Karena sebelum kemari,
Tadi saya sempat telepon Kamila.
Dan tujuan kami datang ke sini.
Fatama dan Bu Ambar mengizinkan.
Ya, tapi itu juga.
Bapak dan Ibu setuju.
Aduh, Pak Haris sama Dokter Effendi ngomong apa sih?
Karena terus terang saja sebenarnya.
Saya juga ingin Dokter Effendi yang merawat Tovan.
Tapi berhubung kemarin dokter kan lagi pergi umroh.
Jadi ya sementara Taufan ditangani dulu oleh dokter lain, dok.
Ya, istri saya benar, Pak Effendi.
Kami sangat senang sekali.
Kalau Pak Effendi masih punya waktu dan meluangkan waktu.
Untuk merawat dan memeriksa Taufan.
Karena kan Pak Effendi yang tahu betul bagaimana Tovan, Pak.
Bapak, Ibu, terima kasih atas kepercayaannya ya.
Kalau begitu, boleh tidak saya melihat Taufan sekarang?

Saya tuh.
mari silahkan dok
Oke. Iya.
terima kasih dok
terima kasih dok
terima kasih dok
Mari silakan, Bu.
Iya, makasih. Ya.
Dokter, saya berterima kasih dan keluarga saya juga ikut berterima kasih.
Karena dokter mau membantu merawat Tovan.
Iya, Ibu Ambar, saya juga senang kok.
Saya bisa membantu Taufan.
Karena Taufan kan sudah saya anggap sebagai anak sendiri, Bu.
Terima kasih, dokter.
Kalau gitu boleh saya periksa sekarang, Bu?
Jadi keadaan Taufan seperti ini sudah 2 minggu.
Tapi kadang-kadang reaksinya mendadak, dok.
Dan kemarin Taufan sempat sadar, lalu Taufan pingsan lagi.
Mila, kau masih marah sama aku?
Kenapa harus berhenti, Kak?
Kita harus buru-buru pulang.
Cairan infusnya Kak Taufan itu udah habis.
Mila, kamu harus dengerin aku dulu, Mila.
Antara aku dan Andara nggak ada hubungan apa-apa.
Pertemuan kami tadi tidak disengaja, Mila.
Kami nggak ada niatan untuk janjian, apalagi janji untuk ketemu.
Cukup, Kak Fadil. Kamila nggak mau dengar apa pun lagi.
Tapi Mila, kamu harus dengerin aku, Mila.
Kak Fadil, jalanin lagi mobilnya. Kita harus cepat sampai rumah.
Kak Fadil cukup, Kak. Kamila nggak mau dengar apa pun lagi dari Kak Fadil. Kamila nggak mau dengar.

Pertemuan aku dan Andara tadi tidak disengaja.
Tadi aku hampir jatuh.
Dan tiba-tiba Andara menolong aku.
Aku sendiri juga kaget dengan kehadiran Andara, Mila.
Jadi aku mohon Mila, tolong percaya sama aku, jangan marah sama aku.
Baik banget ya Andara.
Dia rela menolong Kak Fadil.
Berarti dia benar-benar mencintai Kak Fadil ya?
Udahlah Kak Fadil, nggak usah pura-pura lagi.
Kalian saling mencintai kan?
Enggak, Mila. Kamu salah.
Kalau memang tadi Kak Fadil dan Andara nggak janjian untuk ketemu.
Berarti ikatan batin di antara kalian sangat kuat ya?
Sampai-sampai kalian bisa ketemu di tempat yang sama.
berarti ikatan cinta di antara kalian sangat kuat ya
Memang sangat kuat, begitu kan?
Cukup, Mila. Kamu udah kelewatan.
Kamila nggak kelewatan, Kak.
Kamila yakin dengan kata-kata Kamila.
Dan Kamila rasa.
Kak Fadil juga mengiyakannya kan?
Enggak, Mila, kamu salah.
Kamu nggak bisa menjudge aku seperti itu.
Karena kamu nggak tahu isi dalam hati aku.
Kak Fadil memang benar.
Sekarang Kamila memang nggak tahu.
Kamila nggak tahu apa yang ada di dalam hatinya Kak Fadil.
Karena Kamila nggak bisa tahu, Kak.
Karena sekarang Kak Fadil itu udah berbeda.
Dan ini yang membuat Kamila berpikir.
Apakah kita masih bisa melanjutkan rumah tangga ini?
Apakah kita masih bisa melanjutkan rumah tangga yang di dalamnya tidak ada cinta?
Taufan? Mila, kamu kenapa, Mila? Mila, maaf, Mila.
Taufan, Taufan, kamu kenapa sayang? Ya Allah, Taufan kenapa, dokter? Saya.
Saya juga tidak tahu, Bu, tapi begini saja.
Biar saya periksa dulu, Ibu silakan tunggu di luar, ya.
Tapi Taufan, dok.
Biar saya saja, ya. Lebih baik Ibu tunggu di luar sekarang, ya.
Tolong ya, Dok. Iya.
Eh.
Ibu silakan, silakan. Kak Fadil sekarang benar-benar berbeda.
Kak Fadil udah berubah.
Kamila nggak bisa kenal Kak Fadil lagi.
Kamila nggak bisa kenal Kak Fadil yang sekarang.
Mila, enggak Mila.
Kamu nggak boleh bicara seperti itu, Mila.
Sekarang Kak Fadil.
Di mana kelembutan yang Kak Fadil miliki?
Di mana kasih sayang Kak Fadil yang selalu Kak Fadil berikan untuk Mila?
Di mana kesabaran Kak Fadil?
Saat Kak Fadil bicara sama Mila.
Di mana sosok suami dan seorang ayah yang sempurna untuk Kamila dan Kava?
Kak Fadil tahu.
Ini udah kedua kalinya Kak Fadil membentak Mila.
Dan udah kesekian kalinya Kak Fadil bersikap kasar sama Mila.
Apakah Fadil gak punya cara lembut untuk bicara sama Mila?
Apakah sabarnya Kak Fadil udah habis untuk bicara sama Mila?
Apakah Fadil udah gak punya kasih sayang lagi untuk Kamila, Kak?
Fadil udah gak punya cinta lagi untuk Mila?
Cinta untuk Mila itu udah hilang, iya kan?
Mila, tolong dengerin aku dulu, Mila.
Aku mohon kamu dengerin aku dulu.
Kau marah sama aku, Mila.
Kamu kecewa sama aku, tapi.
Jangan pernah meragukan.
Cinta dan kasih sayang Fadil Renaldi.
Karena aku berani bersumpah.
Kalau Fadil Renaldi hanya mencintai kamu, Mila.
Dan sampai kapan pun.
Fadil Renaldi hanya akan mencintai Kamila Regina Putri.
Jadi tolong.
Tolong percayalah, Mila.
Bagaimana caranya untuk Kamila percaya, Kak?
Karena apa yang Kak Fadil katakan.
Berlawanan dengan apa yang Kak Fadil lakukan.